Menjelang Hari Raya Idul Fitri, umat Islam diwajibkan menunaikan zakat fitrah berupa 3,5 liter beras.
Zakat fitrah wajib dibayarkan kepada orang yang berhak atau mustahik sebelum salat Id.
Namun di masa pandemi COVID-19 ada kendala untuk menyalurkan zakat secara langsung.
Lembaga penerima zakat sudah merintis sistem pembayaran online.
Beberapa lembaga amil resmi yang diakui pemerintah memfasilitasi pemberi zakat atau muzaki dengan teknologi tanpa tatap muka. Kinerja penghimpunan, pengumpulan zakat melalui digital ini, kalau dibandingkan dengan tahun kemarin itu naik lebih dari 50%, persisnya 55,5%. Itu year on year 2020-2019. Kalau dibandingkan bulan ke bulan, Januari,
Panitia zakat di masjid pun beradaptasi dengan kondisi pandemi saat ini.
Contohnya pengurus Masjid Raya Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Mereka melakukan jemput bola dengan bantuan media sosial.
Apa yang kita sampaikan melalui media sosial itu berhasil ya, sampai sekarang. Artinya sampai dengan hari ini hanya sekitar 9-10 orang datang.
Lebih muzaki yang telah masuk.
Jadi ada fenomena baru juga bahwa yang selama ini berzakat di kita dengan media sosial ini banyak muka-muka baru yang datang.
Memang masih ada masjid yang menerima langsung pembayaran zakat.
Muzaki yang datang mengaku belum paham cara menggunakan aplikasi digital.
Lalu bagaimana pendapat ulama tentang pembayaran zakat secara online?
Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia menyatakan.
Membayar zakat fitrah boleh tidak.
Bertatap muka dengan petugas atau penerima zakat.
Jika niat berzakat sudah dilakukan, maka sudah sah secara syariat.
Zakat sebagai ibadah dibutuhkan niat.
Tetapi tidak harus ketemu secara fisik antara muzaki dengan mustahik.
Nah, di sini kemudian keberadaan amil menjadi sangat penting.
Untuk menjembatani antara muzaki dan mustahik.
Sekaligus juga mengidentifikasi kebutuhan real.
Si mustahik agar selesai.
Dan juga tuntas permasalahan.

Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin sendiri.
Telah menyalurkan zakat fitrah kepada Badan Amil Zakat Nasional 12 Mei lalu.
Pemerintah mengimbau agar umat Islam segera menunaikan zakat fitrah.
Agar bisa disalurkan kepada mustahik terdampak wabah COVID-19.